Semakin memburuk.
Mama bisa sembuh kan, Dok? Dokter bisa sembuhin Mama kan, Dok? Kemungkinan itu ada.
Mama nggak setuju, Ivan.
Dari tangan Ririn dan bawa dia.
untuk tinggal di sini

Karena kalau dia tinggal di sini,
Kita bisa memberikan kebahagiaan.
Pada dia. Dan Mama.
Mama bisa membelikan.
Apa pun yang
Egois gitu dong.
Apa Mama lupa perawakan kita sama Rin dulu?
Kita kejam banget loh, Ma.
Yang penting impian mama terkabul.
Mama sudah punya cucu.
Mama nggak peduli, Ivan.
Mama nggak peduli.
Aku Nenek Encos.
Kamu mau lebih banyak lagi nggak?
Ya udah, sekarang kamu ikut sama nenek ya.
Kita belanja di mall.
Eva mana?
Eva.
Tadi ke sana, Bu.
Astagfirullahaladzim.
Eva ke mana ya?
Mulai sekarang ini adalah rumahnya Eva.
Ini kamarnya Eva.
Dan di rumah yang besar ini, Eva bisa main apa pun yang Eva suka.
Ketimbang Eva harus tinggal di rumah yang kotor, jorok, dan sempit itu.
Kalau nenek sih nggak mau deh.
Biar Eva pulang ke mamanya ya.
Kasian, Ma, pucat gini, Ma.
Dia pasti takut, Ma.
Gak akan, Ivan.
Gak akan pernah.
Ivan, kamu harus pikirkan baik baik ya.
Anak ini lebih baik tinggal di sini bersama kita ketimbang di rumah itu.
Ih, kamu tuh gimana sih?
Aku tuh nggak cuma mikirin kondisi fisik anak aku, Ma.
Tapi aku lebih mentingin kondisi psikologis anak aku.
Dulu aku nggak pernah mikirin kondisi psikologis istri aku.
Sampai semuanya terjadi seperti ini.
Tapi aku nggak mau sampai aku kenapa-napa.
Eva harus tinggal di rumah ini.
Jangan egois lah, Ma, please lah.
Kasian nih anak, mah, takut begini.
Mana janji kamu, kamu gak akan ngambil Eva dari aku.
Sayang, kamu duduk sini sebentar ya. Sebentar, sayang. Mama. Sayang, diam, diam, diam, diam. Diam sama nenek ya, sama nenek. Van, aku mohon, Van. Van, aku
Atas semua kelakuan kamu sama.
Semua orang, tapi aku gak bisa bersabar kalau aku kehilangan anak aku, Van.
Aku
Aku

Buka pintu dong, Ma. Ah. Mama. Gak akan, Ivan. Gak akan. Mama gak akan ngebiarin siapa pun ngambil cucu Mama dari tangan Mama.
Mah, denger tuh Eva kan panik, Mah.
Oke, Mama pengen punya cucu.
mama pengen dekat sama iman
Gak akan, Ivan, gak.
Dan kalau kamu masih ngelawan Mama juga.
Mama gak akan segan-segan ngusir kamu dari sini.
Pergi, Ivan, pergi! Pergi!
Kepalaku sakit sekali.
Kamu di mana? Polisi, Dewa.
Sama mama.
Tolong nih, ambilin kunci mobil. Mamaku pingsan, tolong.
Kenapa baru dibawa sekarang, Pak?
Berdasarkan CT scan dan MRI kami.
Mama Anda terkena penyakit varises otak yang sudah cukup lama dan tidak pernah diobati.
Jadi karena kondisinya semakin memburuk.
Harus diadakan perawatan intensif di ruang ICU, Pak.
Mama bisa sembuhkan, dok?
Dokter bisa sembuhin mama kan, dok?
Kemungkinan itu ada, Pak.
Kepala Mama sakit, Pak.
Itu Stanley.
Mama jangan digituin, Ma.
Mungkin.
Sama keluarga.
kena gini sama keluarga
Sembuhin Mama Ipan ya Allah.
Rin, jemput.
Ivan, gimana keadaan ibu kamu?
It's not.
Makasih udah datang.
Lupa bahwa Yang.
Kevin.
Maaf Pak Ivan, silahkan masuk. Permisi.
Ada tamu, pengen banget ketemu sama mama.
Mereka sangat khawatir dengan kondisi mama.
Cuma minta ketemu mama sebentar aja.
Rumah.
mama ibu tenang dulu
Dulu.
mama denger dulu
Ngedoain mama, Pa. Mereka sudah maafin kita.
Mereka udah maafin kita.
Ibu tenang ya, Bu. Ibu.
Eva boleh tinggal sama kita.
Punya cucu kita boleh serumah.
Lagi, Ma.
Mama nggak boleh begitu, Mama nggak boleh.
Tanpa Dia Sang Kuasa.
Hidayah Sang Kuasa ada untuk kita.
Hidayah yang membuka mata hati kita.
Mama masih bahagia banget.
Kalian berdua balik lagi ke rumah ini.
Itu nenek kamu.
Semua. Semua.